Halo Pak, baik. Pembahasan kerjasama ini kita lanjutkan di meeting online ya.
Akan saya share tornya. Terima kasih.
Di masa pandemi, kita dituntut untuk bekerja lebih kreatif.
Segala keterbatasan bukan menjadi halangan untuk terus mencari ide baru dalam menjalani bisnis.
Dan menemukan platform kolaborasi digital yang tepat adalah kunci.
Ternyata, hampir semua orang mereview kalau aplikasi Lark sangat membantu pekerjaan dengan fiturnya yang lengkap.
Lark adalah solusi platform kolaborasi digital generasi terkini agar bekerja lebih kreatif juga produktif.
Sehingga pekerjaan dapat diselesaikan secara efektif dan efisien.
Bagaimana? Semua franchiser dan tim internal sudah diinfokan?
Sudah, Bu, total 100 partisipan yang akan bergabung.
Kalau begitu, conference via Lark Meetings bisa kita mulai ya.
Lark Meetings, fitur video conferencing dalam Lark Meetings menggelar video konferensi hingga 100 partisipan tanpa batasan waktu.
Lark dilengkapi dengan fitur Magic Share untuk berbagi dokumen ketika video konferensi berlangsung.
Dan di waktu yang bersamaan, semua partisipan dapat mengedit dokumen yang dibagikan.
Baik, rekan-rekan franchiser sekalian, terima kasih telah bergabung dalam meeting opening franchise kali ini.
Pembahasan detail mengenai pembukaan cabang bisa kita lanjutkan di Lark Messenger.
Fitur ini mampu menampung hingga 5.000 anggota yang dilengkapi dengan fitur pencarian story tak terbatas.
Serta penerjemahan pesan otomatis.
Lebih dari 100 bahasa.
Sehingga memudahkan dalam berkomunikasi.
Keunggulan lainnya dari Lark Messenger ini adalah kita bisa mengirim dokumen, melakukan panggilan, hingga memeriksa jadwal sesama tim.
Halo, Ra. Saya sudah periksa dokumennya dalam Lark Docs.
Dan ada beberapa bagian yang saya beri feedback.
Segera perbaiki ya.
Fitur Lark Docs sangat memudahkan kita untuk membuat dokumen.
Tak hanya itu, kapasitas penyimpanan dokumen
Memuat hingga 200 GB secara gratis pada fitur Clark Drive.
Canggihnya lagi, pada Lark disediakan flowchart yang memudahkan untuk menyisipkan grafik atau bahkan menggambar grafik di dokumen.
Dan semua data akan disinkronkan ke cloud secara real time.
Untuk menjaga keamanan data, Lark juga dilengkapi dengan Lark Mail.
Yang memberikan kemudahan terintegrasi tanpa batas antara email, messenger, dan Drive.
Tentunya dengan kapasitas email hingga

Oh iya, saatnya meeting koordinasi dengan semua tim.
Lark Calendar menjadi fitur yang tak kalah penting sebagai pengingat jadwal meeting atau brainstorming bersama rekan kerja.
Hebatnya lagi, fitur Lark Calendar ini pun dapat menampilkan jadwal setiap anggota pada kalender masing-masing tim.
Keunggulan lain dari Lark adalah bersifat open platform sehingga dapat mengintegrasikan aplikasi-aplikasi lainnya untuk diinstal ke dalam aplikasi Lark.
Guna menambah produktivitas dalam bekerja.
Dan yang paling hebat, Lark dapat diunduh di Mac, PC, iOS, dan Android secara gratis.
Baik rekan-rekan semuanya, pembukaan cabang akan segera diproses sesuai dengan apa yang kita sepakati.
Terima kasih untuk kerjasamanya.
Mau lebih produktif dengan satu aplikasi?
Install saja Lark, platform kolaborasi digital canggih masa kini.